Petugas medis dari Suku Dinas Kesehatan Jakarta Selatan telah melakukan penelusuran dan pemeriksaan terhadap 30 karyawan restoran Amigos Kemang, Jakarta Selatan.
Pihak manajemen tetap akan membuka restoran Amigos seperti biasanya.
Pernyataan itu disampaikan pendiri dan manajemen restoran Amigos Kemang melalui konferensi pers di Kemang, Jakarta, Selasa sore.
Pihak manajemen restoran berinisiatif berkoordinasi kepada suku Dinas Kesehatan Jakarta Selatan untuk melakukan sterilisasi dan pemeriksaan terhadap seluruh karyawan.
Petugas medis telah mengambil sampel tenggorokan dan telah membawanya ke Pusat Penelitian dan Pengembangan Kesehatan DKI Jakarta.
Restoran Amigos Kemang tetap akan beroperasi sesuai saran dari Dinas Pariwisata DKI Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wahyudi Ritonga di Kemang, Jakarta Selatan.
Selamat sore, Wahyudi.
Secara lebih detail lagi.
Kemudian langkah sterilisasi di restoran Amigos.
Usai kemudian dikunjungi oleh warga negara Jepang yang terpapar corona ini.
Selamat sore Eva, terkait seperti apa langkah ke depan dari pihak manajemen ataupun founder dari restoran Amigos Kemang, Jakarta Selatan ini.
Bahwa yang pertama langkah yang akan diambil setelah melakukan konferensi pers adalah tetap membuka restoran seperti mana biasanya.
Dan namun tidak akan dibuka hari ini dan juga esok hari.
Karena hari ini pihak dari petugas medis.
Dari Suku Dinas Kesehatan Jakarta Selatan.
Telah melakukan general cleaning.
Sekaligus mengambil sampel tenggorokan dari seluruh karyawan yang hadir pada saat warga negara asing dari asal Jepang tersebut hadir di restoran Amigos ini pada tanggal 14 Februari 2020 kemarin.
Kemudian pihak dari restoran Amigos dalam hal ini membuka restorannya kembali seperti biasa.
Karena itu merupakan instruksi dan juga saran dari pihak Dinas Pariwisata DKI Jakarta.
Dan sampai saat ini memang dari pihak warga yang berada ataupun tinggal di sekitar restoran Amigos tidak mengkhawatirkan ataupun panik.
Karena adanya WNA Jepang yang positif terinfeksi virus corona yang sempat hadir di restoran Amigos.
Kemudian esok hari petugas ataupun analis medis dari suku dinas Jakarta Selatan akan kembali melakukan general cleaning.
Yaitu memeriksa seluruh area restoran yang berada di lantai 2.
Restoran ini tepat berada di samping supermarket.
Dan juga tepat juga di tengah-tengah pemukiman yang dipenduduki oleh mayoritas warga negara asing, yaitu di apartemen Villas Kemang.
Dan nanti seluruh area dari mulai pintu masuk, tangga masuk di tempat kami berdiri.
Sampai seluruh sisi yang ada di dalam restoran akan dilakukan general cleaning.
Nantinya oleh petugas medis ataupun analis medis dari suku dinas kesehatan.
Namun kalau kita berbicara seperti mengenai konferensi pers yang digelar beberapa waktu lalu, kami
Melihat adanya sebuah informasi yang prematur yang disampaikan dalam konferensi pers.
Di mana di antaranya tadi dari founder menyampaikan dan pihak manajemen itu menggambarkan.
Bahwasanya meyakini seluruh karyawan tidak terinfeksi ataupun adanya potensi ataupun gejala terkena virus COVID-19.
Atau virus corona yang kita kenal dari Wuhan, Tiongkok.
Dan tadi hal tersebut juga dibenarkan oleh perwakilan dari Kecamatan.
Kemang tadi menyampaikan bahwasannya.
Maksud kami Kecamatan Mampang Prapatan.
Yang pernah juga menjabat selaku lurah di Bangka Kemang ini.
Tadi membenarkan bahwa seluruh karyawan itu divonis tidak berpotensi ataupun memiliki gejala COVID-19.
Namun tadi kami sempat mengkonfirmasi langsung kepada pihak petugas Suku Dinas Kesehatan Jakarta Selatan.
Dan juga dokter-dokter yang ikut memeriksa seluruh karyawan dari restoran Amigos ini.
Menjelaskan bahwa tadi analis medis ataupun dokter yang hadir untuk memeriksa kurang lebih 30 karyawan ini.
Telah mengambil sampel tenggorokan dari seluruh karyawan.
Dan sampai saat ini belum bisa memberikan keterangan secara resmi terkait masalah hasil pemeriksaan.
Namun tadi dari petugas medis tersebut menyampaikan bahwa hasil sampel dari tenggorokan tersebut sudah dibawa ke laboratorium Pusat Penelitian Pengembangan Kesehatan DKI.
Yang kemudian nantinya kurang lebih dalam satu minggu akan diinformasikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Terkait hasil analisa terhadap lebih dari 30 karyawan restoran Amigos yang diperiksa hari ini.
Kemudian nantinya juga pihak dari restoran Amigos akan mensosialisasikan hal ini bukan hanya melalui konferensi pers.
Mereka juga akan menjawab keterangan-keterangan yang beredar di media sosial terkait berita bohong.
Atau hoax yang selama ini menimpa dari restoran Amigos.
Tadi juga founder dari restoran Amigos itu juga sangat menyayangkan berita-berita hoax yang datang.
Dan pihak dari restoran Amigos sempat kebingungan antara menutup ataupun kembali membuka restoran Amigos seperti biasanya.
Dengan asumsi ataupun catatan jika restoran Amigos kemudian ditutup, maka tadi founder mengatakan bahwasanya nantinya akan memunculkan dugaan ataupun kepanikan baru di lingkungan masyarakat.
Makanya akhirnya pihak dari restoran mencoba.
Untuk koordinasi dan juga konsultasi kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Dinas Pariwisata.
Dan kemudian akhirnya dengan saran dari Dinas Pariwisata, kemudian Amigos akan melakukan ataupun beroperasi seperti mana biasanya yang ada di restoran Amigos di Jakarta Selatan ini.
Baik, Wahyudi, artinya klaim dari manajemen Amigos yang menyatakan bahwa karyawannya sama sekali tidak ada yang menunjukkan gejala positif.
Ini masih harus menunggu hasil dari sampel tenggorokan yang kemudian dibawa oleh Dinkes DKI Jakarta.
Tapi apakah kemudian ada langkah-langkah yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta untuk menelusuri pihak-pihak yang kemudian hadir pada 14 Februari di restoran Amigos?
Iya, Eva, kalau kita berbicara mengenai seperti apa nantinya langkah-langkah dari
Petugas Suku Dinas Kesehatan Jakarta Selatan terkait belum adanya hasil dari Laboratorium Pusat Penelitian Pengembangan Kesehatan DKI Jakarta.
Tadi pihak dari kedokteran, yaitu analis medis, memberikan informasi ataupun sejumlah gambaran wawancara seperti menanyakan kapan saja, ke mana saja, dan juga dengan siapa saja berinteraksi pasca tanggal 14 tersebut.
Dan tadinya seluruh karyawan yang menjalankan prosedur ataupun proses pemeriksaan yang diambil sampel tenggorokan.
Berupa air liur tersebut tetap dalam pemantauan dari petugas medis ataupun analis medis dari Suku Dinas Kesehatan.
Jadi kurang lebih hampir setiap harinya nanti petugas medis dari Suku Dinas Kesehatan akan datang ke sini untuk mengamati, menganalisa seluruh pergerakan dari karyawan yang ada di restoran Amigos ini.
Mulai dari melihat adanya potensi ataupun gejala berupa flu, batuk, demam yang berpotensi mengarah ke virus COVID-19 tersebut.
Namun tadi pihak dari Suku Dinas Kesehatan Jakarta Selatan juga mengimbau kepada seluruh pihak, khususnya awak media yang telah hadir dalam konferensi pers tersebut, untuk bisa menetralisir pemberitaan yang ada bahwa virus COVID ini bukan virus yang mematikan.
Seperti yang ia kutip dari pernyataan Menteri Kesehatan Dr. Terawan bahwasanya saat ini memang petugas kesehatan dan juga negara bukan menghadapi sebuah bakteri yang berbahaya.
Namun melainkan menghadapi sebuah virus yang ini virusnya.
Dimungkinkan dapat sembuh sendiri.
Dan tadi juga pihak dari analis medis meminta kepada seluruh awak media yang hadir untuk bersabar menunggu hasil seperti apa nantinya hasil yang dapat dikeluarkan dari Pusat Penelitian dan Pengembangan Kesehatan DKI Jakarta.
Dan akhirnya kami melihat ini, kami menyimpulkan bahwa ini merupakan konferensi pers yang berisikan informasi yang prematur.
Dikarenakan memang konferensi pers diduga dibuka, maksud kami, dengan pernyataan sebuah asumsi dan keyakinan dari founder.
Manajemen, pihak kecamatan, dan juga warga yang tadi hadir dalam konferensi yang memberikan ataupun mengungkapkan bahwa seluruh karyawan dinyatakan sehat dan juga negatif dari virus corona.
Kemudian tadi seluruh awak media yang hadir juga akhirnya penasaran dan mencoba untuk mencari tahu dan meminta kepada pihak manajemen untuk menghadirkan analis medis dari suku Dinas Kesehatan.
Dan tadi kami juga melihat analis medis tersebut berpakaian lengkap.
Pakaian lengkap kesehatan berstandar operasional prosedur yang telah ditetapkan kepada seluruh ASN di petugas di Dinas Kesehatan.
Dan kami juga menanyakan kenapa dia masih memakai masker.
Sementara menurut keterangan dari Menteri Kesehatan, masker tersebut hanya diperuntukkan bagi orang yang sakit flu, batuk, dan juga sejenisnya.
Namun tadi petugas dari analis medis tersebut menyatakan bahwa ia tidak mungkin membuka masker ataupun kacamatanya.
Karena itu merupakan bagian dari SOP ataupun standar operasional.
Prosedur dari analis medis yang melakukan pemeriksaan kepada orang-orang yang diduga terjangkit ataupun suspek virus corona.
Wahyudi Ritonga melaporkan langsung dari restoran Amigos, Kemang, Jakarta Selatan.